Oh, namanya Peri ya. Oke. Dibawa aja itu. Ya, minta ditanya apa kamu? Suku?
Oh, ibu kota, ibu kota provinsi boleh.
Sudah. Tiga saja. Ibu kota Papua Jayapura. Jayapura, betul. Papua.
Jayapura, betul. Ibu kota Provinsi Jawa Barat Bandung. Oh.
Bahasa Bandung, betul. Terus. Ibu kota Provinsi Maluku Utara Ternate. Betul. Tambah lagi, tambah lagi.
Apa satu lagi? Ibu kota Provinsi Sumatera Barat, Padang. Betul. Satu lagi. Ibu kota.
Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam, ibu kota Banda Aceh. Betul.
Provinsi Maluku, Ambon. Betul. Satu lagi.
Ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah Palu.
Betul. Satu lagi.
Ibu kota Provinsi Kalimantan Barat, Pontianak.
Betul. Tadi Papua sudah.
Jawa sudah ada, kemudian Sumatera sudah ada.
Kalimantan sudah, Sulawesi sudah ada, udah.